Kementerian Perindustrian mencatat terdapat total penjualan mencapai 5,23 miliar rupiah.
Selama Lampung Bangga Wirausaha Industri atau Lagawi Fest.
Transaksi penjualan ini berasal dari 30 UMKM terbaik di Lampung yang dilakukan secara online.
Puncak acara Lagawi Fest atau Lampung Bangga Wirausaha Industri berlangsung di Pulau Tegalmas, Kabupaten Pesawaran, Lampung, Kamis siang.
Hadir dalam kegiatan ini adalah Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita, dan Gubernur Lampung Arinal Junaidi.
Lagawi Fest merupakan perhelatan gerakan nasional Bangga Buatan Indonesia dari Kementerian Perindustrian yang bertempat di Lampung.
Kick off Lagawi Fest sudah dilakukan di Mahan Agung Bandar Lampung pada tanggal 17 Maret lalu.
Di Lagawi Fest, Kementerian Perindustrian melakukan program pendampingan dan fasilitasi yang intensif kepada 30 industri kecil dan menengah atau IKM yang terpilih.
Pendampingan yang diberikan kepada IKM meliputi pendampingan digital berupa program onboarding dan optimasi.
Pendampingan fisik dan media mencakup branding dan kemasan dan merek.
dari tiga puluh tiga perusahaan
Tersebut dipilih 5 IKM terbaik berdasarkan banyaknya penjualan secara online dalam 3 bulan kegiatan Lagawi Fest.
Kelima IKM yang menjadi pemenang adalah Lampung Etnika, Pisang Syamia, Little Monk, Rafin Snack, dan Aska Jaya.
Dalam 3 bulan kegiatan Lagawi Fest, Kementerian Perindustrian mencatat total penjualan dari 30 IKM itu mencapai 5,23 miliar.
Kalau untuk Gernas BBI ini.
Pendampingan yang dilakukan Kementerian Perindustrian, baik itu kami sendiri maupun juga dengan stakeholder terkait.
Terutama Pemprov Provinsi Lampung memang ini tidak berhenti di bulan ini saja atau di harvesting ini.
Tapi ini semuanya akan terus sampai dengan akhir Desember tahun 2020.
Jadi capaian tadi penjualan 5,3 M itu yang sudah kami lakukan dalam 2 bulan ini terhadap 30 IKM yang terkurasi.
Jadi harapannya dengan bekal yang
Yang sama-sama kita buat bersama, terutama bagaimana meningkatkan penjualan online dari IKM ini bisa lebih terpicu lagi.
Apalagi dengan kita juga mensosialisasikan ke konsumen Indonesia untuk bangga beli dan juga pakai produk lokal.
Harapannya angka ini kan jadi stimulus, tapi dengan terus belajar, IKM-IKM tersebut terus berinovasi untuk kita juga meningkatkan penjualan.
Karena di marketplace itu semua.
bisa menyajikan baik
Pemerintah Lampung juga mendukung peran Kemenperin dalam membantu memberikan pelatihan kepada para pelaku usaha kecil dan menengah di Lampung.
Terlebih lagi, Kemenperin juga membantu mempromosikan produk lokal Lampung yang berkualitas hingga bisa dikenal oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Saya Agus Gumiwang Kartasasmita, Menteri Perindustrian Republik Indonesia.
Mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk belanja produk.
Lokal, berwisata di dalam negeri, dan selalu bangga buatan Indonesia dalam keseharian kita.
Lagawe Fest, IKM Lampung naik kelas dan jadi juara.
Kita bangkit bersama dengan bangga buatan Indonesia.
Kegiatan Lagawi Fest ini juga diisi dengan pameran IKM dari 30 IKM terpilih, 3 IKM.
G20 dan Bot Top Brands.
Pengunjung juga dapat mengunjungi coffee stall untuk menikmati kopi khas Lampung.